Jadi atau tidaknya saya nyusul ke Paris.
Semoga ada kabar secepatnya lah untuk jadi atau tidaknya saya nyusul ke Paris. Sampai sekarang ya.
Masih nunggu, mungkin masih nunggu visanya jadi. Ya habis itu mungkin disuruh berangkat sih, seperti itu. Saya habis
Persija kan. Iya. Terus kata adminnya juga jangan pulang dulu, nanti bikin.
Bisa kalau misalnya jelek-jeleknya kita peringkat 4, terus kemungkinan besar ya.
Ikut playoff untuk lawan Guinea itu sih. Jadi ke Paris itu ya. Mm-mm. Itu berarti suruh ngurus surat-suratnya itu ya. Terakhir.
Kontak itu ya? Ya, terakhir kontak situ sih. Sampai hari ini belum ada kabar lagi Mas Aka terkait pemberangkatan. Sampai hari ini belum ada.
Sih belum ada kabar kapan disuruh ke Jakarta, kapan berangkat ke Parisnya.
Namanya negara, Mas, ya 100% lah. Siap. Udah siap berangkat berarti ya? Udah siap-siap. Ya.
Jadi mau siap nggak siap ya harus siap.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media.